Nenek saya ini sudah lama sakit parah.
Saya belum pernah membahagiain nenek.
Kamu tenang aja ya, Cu.
Nenek gak akan mati.
Sebelum nenek yakin.
Kalau kamu betul-betul baik.

Budi gimana sih?
Maaf, Pak, saya nggak sengaja.
Kamu kok nggak lihat?
Saya buta, Mbak.
Ada masalah apa, Pak?
Kamu jangan ikut campur.
Ini ada yang mau bicara sama Bapak.
Saya minta mata, Pak Dokter.
Untuk mendapatkan donor mata itu tidak mudah.
Dan kamu harus menunggu proses yang sangat lama sekali.
Nanti Pak Dokter akan mengusahakan, ya.
Saya butuh mata itu sekarang.
Saya nggak punya waktu lagi untuk menunggu.
Aja, Pak Dokter.
Dek, kamu sabar ya.
Semua ada aturannya.
Meni harus dapat mata itu sekarang.
Kalian gak tahu apa yang Meni alamin.
Moni harus dapat mata itu sekarang.
Emang apa yang kamu alami, Dek?
kamu ceritain sama kakak ya
Nenek, tolong! Tante!
Lila, apa yang terjadi? Kenapa begini?
Nyemplung ke kolam.
Nyebur lagi ke sawah sampai basah.
Ya iyalah, namanya juga anak pembawa masalah.
Eh, jaga mulut kamu, Indi.
Kamu bisa nambah kerumitan aja deh.
Lihat keponakan kesakitan kayak gitu.
Bukannya ikut prihatin.
Ke restoran makan kodok goreng ketemu si Jablay.
Bonyok dikit hebohnya segambreng.
Gimana kalau ketabrak bajai?
Kamu ambil kompresan.
Apanya yang nggak apa-apa, Andre? Kamu tuh dipukulin, lihat muka kamu. Siapa sih yang mukulin kamu? Udah, akunya nggak apa-apa.
Kamu sekarang gak usah kayak gitu. Ya.
Yang mukulin aku itu Bos Jos. Ini bukan pertama kalinya, Lila. Dan aku rasa emang Bos Jos itu orangnya.
Jahat. Dan aku bingungnya kenapa Om Jimmy itu percaya banget sama dia.
Silakan duduk, Nak. Maaf ya, tempatnya.
Aku buat tamu. Ini Mbak Dewi sama Mas Satria. Saya Dewi, Bu. Saya Satria, Bu.
Nenek saya ini sudah lama sakit parah. Saya belum pernah membahagiain nenek.
Tenang aja ya, Cu.
Nenek gak akan mati.
Sebelum nenek yakin.
Kalau kamu betul-betul baik.
Nenek pengen lihat kamu.
Bisa melihat dulu.
Baru nenek tenang.
Nenek nggak boleh bilang kayak gitu.
Udah cukup, Nenek.
Merawat aku selama ini.
Aku butuh donor mata.
Untuk merawat Dede.
Dan balas budi sama nenek.
Nenek udah banyak berkorban untuk aku.
Aku pengen ngeliat nenek.
Seumur hidup aku.
Mata nenek ini nggak katarak.
Mata ini udah nenek kasihkan ke kamu, Jul.
Nek, Mas Satria.
Udah mau dapet donor.
Dia sebentar lagi.
udah mau melihatmu
Alhamdulillah kamu beruntung, Nak.
Tidak seperti cucu saya ini.
Sejak kecil dia sedikit pun.
Belum pernah melihat dunia.
Yang dia tahu cuma kegelapan.
Saya akan bantu cucu ibu mendapatkan donor mata.
Terima kasih, Nak.
Ternyata aku.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Anak itu.
terima kasih bu
terima kasih bu
Daripada
Iya, Sat.
Mai?
terima kasih bu
Waalaikumsalam.
Kamu dari mana?
Warung. Kalau pulang tuh langsung pulang.

kamu dari mana
kamu dari mana
jangan kelayapan dulu
jangan kelayapan dulu